Jadi gini Mona, aku yakin sebenarnya Raja datang ke sini tuh pasti karena dia juga mau ngasih kabar buat kamu.
Kalau dia itu mau menikah dengan Clara.
Lepasin! Aku gak akan lepasin kamu.
Lepasin Mona, biarin aku mati.
Daripada aku nggak dapetin Raja.
Lepasin aku, Mona.
Kalau misalnya kamu aja nanti bakalan ngasih video itu ke Raja.
Yaudah, aku akan turutin mau kamu apa ya.
Yaudah, aku gak akan kasih video ini ke Raja.
Asalkan kamu janji sama aku.
Dan kamu akan berubah.
Kalau kamu ingkar janji, video ini akan aku sebar.
Gimana pun juga, kamu itu kakak aku, Clara.
Mana mungkin aku biarin kamu mati bunuh diri seperti ini.
Aku emang sengaja nungguin kamu di sini.
Aku udah buat keputusan.
Aku akan menikah dengan kamu, Diego.
Kamu gak mungkin nikah sama dia.
Kamu gak cinta sama dia?
Raja, tapi keputusan aku udah bulat.
Aku akan menikah dengan Diego.
enggak enggak enggak
Ini nggak mungkin.
Sebenarnya Raja datang ke sini tuh.
Pasti karena dia juga mau ngasih kabar buat kamu.
Kalau dia itu.
Mau menikah dengan Clara.
Jangan sembarangan kamu ambil keputusan.
Kamu jangan nikah sama Diego.
Raja, kamu tuh gak berhak larang-larang aku ya.
Nggak bisa menemukan bukti kalau Clara itu lumpuh.
Terus kamu nikah sama dia.
Yang pastinya aku akan menikah dengan Diego.
Tante Citra bilang sama aku kalau kamu menolak lamaran Diego.
Ya mungkin karena aku kaget kalau misalkan ditanya soal itu.
Makanya aku spontan jawabnya.
Tapi untuk sekarang kan keputusan aku udah bulat.
Dan aku akan menikah dengan Diego.
Kamu jujur sama aku.
Apa kamu punya perasaan sama aku?
Gak mungkin dong kalau misalkan anak saya benci sama ayahnya sendiri.
Tentu saja mungkin.
Kamu jangan pernah melupakan dendam kamu.
Atas kematian bayi kamu.
Ini bukan buat kamu.
Ini buat bayi yang tidak berdosa.
Aku gak ada perasaan kok sama kamu.
Aku mau dengar dari mulut kamu sendiri.
Iya, aku mencintai Diego. Diam, ku hanya sanggup.
Diam di saat kau menghilang, menyimpan seribu kenangan.
Aku harus lakuin ini semua agar Clara bisa bahagia dengan Raja.
Clara adalah kakakku. Dan aku juga udah sadar.
Aku masih jadi istri sah raja sampai saat ini.
Aku udah memutuskan aku akan menikah dengan.
kau beneran raja
Kamu beneran Raja?
Iya.
Aku bener-bener seneng, aku gak tahu harus ngomong apa lagi.
Tapi aku minta pernikahan kita harus bersama dengan pernikahan Diego dan Mona.
Beneran aku sama sekali nggak masalah.
Mau itu pernikahannya bareng-bareng, mau itu masa laku.
Yang penting aku sama kamu nikah.
Saya nggak setuju.
Saya nggak setuju kalau pernikahan kalian dibarengin sama pernikahannya Diego dan Mona.
Iya, tapi ini udah kesempatan saya dan Diego.
Apa pun kesepakatan kamu dengan Diego, saya nggak setuju pernikahan kalian dibarengin sama-sama.
Jadi Mona mau menikah dengan Diego?
Ah, Mama senang banget akhirnya kamu menikah sama Diego.
Berarti sekarang Mama harus mempersiapkan pernikahan kalian berdua.
Iya. Apalagi pernikahan kita ini kan akan barengan ya.
Dengan pernikahan Raja dan Clara.
Jadi ini bakal jadi pesta yang luar biasa.